Gurihnya jenang sumsum dipadukan dengan pedas.
Kini ada 12 perusahaan otobus yang memiliki armada bus tingkat.
Abis cedera gitu, berarti mama lu dulu sempet cedera juga?
Menurut Fatih, Fatih lebih enak tinggal di Amerika dibanding di Indonesia?
Jadi untuk info awal ataupun yang viral miliaran sampai sekarang belum terbukti.
Itu lu gimana tuh? Izinnya gimana tuh?
Rohani kemudian mendirikan dapur.
Ini film bukan sekedar film horor atau thriller biasa gitu.
Tadi siang kita juga baru naikin episode kelima kita.
Dalam catatan jurnalis senior Maman Suherman,
Manfaat listrik ini dirasakan betul oleh masyarakat.